Teknologi digital diperlukan salah satunya untuk menyelamatkan jiwa.
Seperti aplikasi Early Warning System Jaga Semeru yang dikelola swadaya oleh masyarakat kaki Gunung Semeru.
Yang bisa memberikan peringatan dini bagi masyarakat atas aktivitas vulkanis Gunung Semeru.
Dikembangkan pasca erupsi besar 2021 lalu, aplikasi ini pun memberikan sumbangsih menyelamatkan ribuan jiwa melalui peringatan dininya.
Hingga zero korban meninggal dunia pada erupsi di tahun
2022. Ya Allah, ya Allah, buri Allah. Semeru, gunung tertinggi sepulau Jawa ini terus bergejolak.
4 Desember 2021, aktivitas vulkanisnya berupa awan panas guguran menyisakan dampak korban jiwa.
Kerusakan fisik maupun pengungsian yang tak sedikit.
Berdasarkan data BNPB, terdapat tak kurang 51 korban jiwa meninggal dunia.
Jiwa hilang dan 10.395 warga mengungsi dan sedikitnya 5.205 rumah beserta fasilitas umum rusak.
Berdasarkan berbagai dokumentasi dan kesaksian warga, tak banyak warga yang mengetahui apa itu awan panas guguran.
Early warning system atau peringatan dini atas fenomena ini tidak banyak yang diketahui warga.
Sebetulnya itu bisa diprediksi, makanya tadi itu diberi arahan sama BMKG, oh terjadi hujan deras di atas.
Itu salah satu petunjuknya.
Terus dari pos pantau menyebutkan bahwa oh ini terjadi pengumpulan material di situ banyak.
Nah, itu kalau ini nanti hujan itu bisa menimbulkan banjir lahar.
Ya, berangkat dari banyaknya korban jiwa dan kerusakan yang terjadi dan adanya penanda dari aktivitas vulkanis ini.
Sejumlah relawan dan masyarakat sekitar Gunung Semeru mengkonsep perlunya EWS.
Early Warning System atau peringatan.
Dini sebagai mitigasi bencana.
Kerjasama swadaya dari masyarakat dan berbagai komunitas ini pun menghasilkan langkah awal pendirian kamera pengawas atau CCTV.
Yang berikutnya terkoneksi dengan aplikasi.
Dan hasilnya disosialisasikan melalui notifikasi aplikasi maupun berbagai media sosial.
Aktivitas vulkanis dari Gunung Semeru pun bisa dipantau oleh masing-masing warga selama 24 jam.
Kita nggak sendiri, Mbak, untuk di medannya yang jelas kami Rex dan teman-teman SAR Surabaya.
Untuk di IT atau teknologinya, namanya ini juga aplikasi.
Di sini ada teman-teman dari IRPOK dan teman-teman dari ITS.
Yang selanjutnya untuk teman-teman HDCI, Gus Durian, sama kitabisa.com.
Sistem dari masyarakat ini dimulai dari pengamatan visual dari para relawan.
Yang melakukan pemantauan langsung atau dari CCTV dari berbagai titik selama 24 jam.
Pengamatan ini terkoneksi juga dari data seismograf PVMBG.
Bila terdapat aktivitas vulkanis yang perlu mendapatkan perhatian masyarakat,
Sistem dari aplikasi dengan pengontrol dari para relawan ini.
Langsung menyebarkan notifikasi di masing-masing gawai pengunduhnya.
Baik dari masyarakat dari hulu hingga hilir Semeru.
Yang mantau adalah PVMBG ya.
Mestinya dia harus tersebar kepada semua masyarakat sesegera mungkin.
Kalau urut-urutan selama ini pos pantau itu adalah ke bupati.
Terus baru turun turun turun gitu.
Mestinya ini harus dipangkas, harus langsung ke masyarakat, nah, seperti itu.
Jadi tadi upaya masyarakat membuat aplikasi yang akan diterima oleh semua masyarakat itu baik.
Dan itu harus dikembangkan.
Aplikasi yang terkoneksi dengan notifikasi, media sosial hingga sirine ini pun.
Membantu proses mitigasi erupsi Semeru yang terus terjadi dengan statusnya sebagai gunung yang aktif.
Terlebih untuk keseharian warga kaki Gunung Semeru.
Yang masih harus mencari nafkah di kawasan aliran awan panas maupun lahar Semeru.
Kalau Jaga Semeru, kalau buat penambang manual itu sangat berarti.
Soalnya kalau nggak ada jaga Semeru, kita kalau erupsi banyak korban.
kalau ada yang berhubungan dengan penambang manual
Ada jaga Semeru, kita bisa lari duluan gitu.
Mantau HP, Pak.
mantau hp pak
Seperti aplikasi Jaga Semeru gitu.
Alhamdulillah untuk aplikasi Jaga Semeru sangat membantu bagi kami sebagai petani, Mbak.
Karena kita berada di kawasan rawan bencana sekaligus di bawah kaki Semeru.
Aplikasi sangat membantu untuk memudahkan juga informasi ke masyarakat begitu tentang keadaan Semeru.
Hingga pertengahan Oktober ini, aplikasi Early Warning System ini telah didownload 5.000 pengguna Android.
Ke depan masih dikembangkan di antaranya untuk bisa didownload di iOS.
Seiring dengan itu, data terakhir dari aktivitas vulkanis Semeru menunjukkan adanya zero korban meninggal dunia di erupsi tahun 2000.
Meskipun banyak faktor lain yang mempengaruhi.
Seperti sudah minimnya hunian di kawasan aliran lahar maupun peningkatan kesadaran masyarakat dari early warning system.
Sistem pengembangan teknologi komunikasi dan informasi swadaya dari masyarakat ini pun berpeluang menyelamatkan ribuan jiwa di kawasan Gunung Semeru.
Wida Subianto, Aga Dipa, Lumajang, Jawa Timur.